Dilaporkan hilang selama 45 hari, sopir angkutan berbasis aplikasi GoCar akhirnya ditemukan Jumat petang.
Sopir bernama Triwidiantoro menjadi korban perampokan dan ditemukan tewas.
Jenazah Tri Widiantoro, 44 tahun, ditemukan di rawa-rawa Desa Parit 6, Muara Sungsang, Banyuasin, Sumatera Selatan.
Kondisi korban sangat mengenaskan karena ditemukan sudah menjadi tulang belulang dalam keadaan terpisah.
Setelah petugas Jatanras Polda Sumatera Selatan melakukan olah tempat kejadian perkara,
Jenazah sopir GoCar tersebut selanjutnya dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Polda Sumatera Selatan.
Di rumah sakit, ratusan driver angkutan online dari sejumlah komunitas menyambut kedatangan jenazah korban.
Istri korban yang membawa anak bungsunya bersama anggota keluarga diminta untuk memastikan bahwa jenazah tersebut adalah benar Triwidiantoro.
Namun pihak keluarga kesulitan mengenali jenazah karena tinggal tulang belulang.
Dokter forensik rumah sakit berencana akan melakukan tes DNA untuk mengidentifikasi korban.
Menurut keterangan Kepala Bidang Humas Polda Sumatera Selatan, tim Jatanras yang ditugaskan mengungkap kasus ini akhirnya menemukan titik terang.
Mereka menangkap dua tersangka bernama Poniman dan Bayu.
Poniman tewas ditembak dan Bayu dirawat karena luka tembak di kaki.
Sementara dua tersangka lainnya, TE dan HK, masih diburu petugas.
Sedangkan mobil Xenia Silver milik korban yang dititipkan di rumah pacar tersangka.
Bayu saat ini telah diamankan di Polsek Lalan Musi Banyuasin.
Hari ini ya, telah ditemukan kerangka ya, yang kita belum ngecek, nanti akan dicek DNA maupun post-mortemnya dari kerangka ini.
Kalau nanti cocok dari pihak keluarganya, baik istri, anak, maupun orang tuanya, itu akan disampaikan nanti dari dokter forensik.
Pada 15 Februari 2018, Triwidiantoro mendapat order dari penumpang berinisial AS yang diduga akun palsu.
Penjemputan dilakukan di Jalan Kapten Anwar Arsyad menuju Kenten Laut, Kecamatan Talang Kelapa, Banyuasin.
Pengantaran dilakukan sore hari, namun hingga malam hari.
Dua unit telepon seluler milik korban tidak bisa dihubungi lagi.
Saat itulah korban dilaporkan hilang hingga akhirnya ditemukan tewas.